Jangan kebawa nafsu, jangan emosi. Jadi RW itu nggak gampang. Kalau warga nggak suka, bisa-bisa lu di demo, rumah lu dibakar. Rumah lu, rumah Mak Ipa.
Lu nggak risih ya? Udah kayak ondel-ondel, rame amat.
Ya, sebenarnya sih.
Tadinya sih kagak mau nyalonin, Pak.
Tapi biasa tuh, dipaksa-paksa sama orang.
Lo ke sini mau ngedukung Muhyiddin kan?
Gue takut si Muhid kalah lawan kotak kosong. Makanya gue suruh si Rizal maju.
Mendingan kalah sama Rizal daripada kalah sama kotak kosong.
Bangun.
Aduh maaf, ini banyak banget soalnya di rumah. Lama nggak dipakai.
Bener, Indra juga.
Semua sama.
Makanya dia sering mimpi buruk.
Bang Rizal mau daftar?
Iya.
Calon yang maju harus atas kemauan sendiri.
Nggak boleh dipaksa.
Kamu nggak dipaksa kan?
Tuh, lihat sendiri.
Dia nggak dipaksa.
Kalau kabur ke rumah Mak Ipah.
enggak usah dihitung
Gak usah dicari.
Juga nanti ketemu.
Sampean masih belum tahu kehebatannya Mamat, Tin.
Dari reaksinya Maipa.
Kalau Maipa yang menyembunyikan Indri.
Semua orang sudah panik.
Tapi cuma Mamat yang tenang.
Jadi kalau Mamat maju jadi ketua RW,
Dia memang punya keahlian.
Dia juga bisa melindungi warga.
Tapi Tina mah tetep ah nggak mau pilih Bang Mamat.
Mama dikejar-kejar warga.
Apaan tumben banget?
Gue telat balikin barang yang udah gue pinjam.
Ya ampun, santai aja sih, Beb.
Kayak sama siapa aja deh.
Ih, kenapa sih lu kelihatan gak fit begitu?
Keseringan dimarahin sama bos ya?
Jadi badannya gak enak.
Tahu nih, dari tadi siang tuh hidung gue tuh kayak tersumbat, bersin-bersin sama tenggorokan tuh gatel banget.
Itu sih namanya udah gejala flu dan batuk.
Harus segera diatasi loh.
Yaudah, duduk dulu gue ambil minum ya.
Mamat, Bang Mamat.
Warga maksa Mamat untuk maju.
Jadi calon ketua RW.
Sampean lihat. Tuh.
Banyak yang mau mendukung sampean.
Dalam istilah politik, namanya people power.
Sampean mau ngecewakan warga?
Biar Mamat percaya.
Mau nggak si Mamat kayak begini?
Mau nggak Mamat ke kantor RW?
Warga aja percaya sama sampean.
Masa sampean nggak percaya dengan diri sampean sendiri?
Terima kasih atas dukungannya.
Kita daftar sekarang.
Alhamdulillah, si Mamat gak jadi bunuh diri.
Pak, masalahnya apa?
Paling masalah ekonomi.
Tugasnya dia banyak, tapi gajinya.
jadi kita yuk
Jangan kebawa nafsu.
Jadi RW itu gak gampang.
Kalau warga nggak suka, bisa-bisa lu di demo.
Rumah lo dibakar.
Lu nggak risih ya?
Ya, sebenarnya sih risih ya, Mak.
Tapi gimana ya? Kita juga kan nggak mau kalau orang-orang berpikir kalau kita tuh jadi RW cuman buat cari duit.
apalagi udah pain

kita ada guinea anderson huang maki omi

Nyari duit jadi ketua RW.
kok bisa kepikiran ya
jadi ketua rw
Lu juga kebangetan lu, Noit.
Semuanya buat duit.
Ngawinin cucu juga buat nyari duit.
Nah, gitu dong.
Sekalinya ngomong, wah pedes.
Gue enak nerusinnya.
Ketawa aja pakai disuruh.
ketawa aja pake disuruh